Pengertian dikit kenapa? Kayaknya Reva hari ini fokus banget, lagi happy ya, Re. Jangan-jangan lo ditembak sama Boy nih.
Bimbinglah hambamu ini ya Allah.
Supaya hambamu itu bisa.
Memberikan presentasi yang terbaik.
Sehingga tidak mengecewakan klien ya Allah.
Dengarkanlah doa hambamu ini ya Allah.
Ibu, tamunya sudah datang.
Yaudah, suruh masuk, suruh masuk.
Eh, tumben.
AC-nya dingin baru isi freon.
Kasih lihat konsepnya udah jadi kan?
Jangan sampai Mr. Fuad kecewa.
Cathy juga nggak boleh kecewa ya Mr. Fuad.
Harus bagus, harus oke.
Jah, petasan renceng.
Dia malah bikin gue gak pede nih.
Jangan pakai muter-muter.
Silahkan, Bu Marisa.
Kebetulan saya juga bawa staf saya.
Yang nantinya akan membantu Ibu.
Apakah konsep presentasi Ibu
Bisa kami terima atau tidak.
Belum tentu diterima, cuy.
Baik, Pak Fuad, terima kasih banyak.
Kalau gitu saya bisa mulai sekarang.
Presentasi kita.
Yang akan kita.
Luncurkan ini adalah produk pasta gigi.
Untuk zaman sekarang ini.
Pemasaran untuk pasta gigi.
Jadi, sesuai dengan produk yang akan kita
Luncurkan ke pasaran.
Makanya Pak Fuad.
Produk kita ini.
Dari Dini untuk Nini.
Jadi saya harapkan semua umur dari dini orang tuanya sudah menganjurkan anak-anak mereka menggunakan produk ini.
Karena mereka melihat model iklan seorang nenek-nenek tetapi giginya tetap kuat, Pak Fuad.
Dan saya pikir-pikir itu sesuai sekali dengan model iklan kita, yaitu Cathy.
Lihat, senyum, coba senyum.
Lihat, perhatikan baik-baik.
Lihat giginya luar biasa, bersih, putih, cemerlang.
Iya cuy, emang bersih gigi gue, tapi maksudnya nini, nenek.
Bersih, kuat, kuat giginya.
Sampai dilihat di akhir.
Nanti model iklan masa tuanya adalah Bu Ketty.
Nenek tua. Ah.
Benar sekali, untuk tagline ini, dari Dini untuk Nini, kita bisa bernuansakan komedi.
Sehingga bisa diterima oleh masyarakat.
Di sini kita akan masukkan peran Dini yang dikasih sesuatu oleh Nini.
Atau nenek yang pakai pasta gigi kita.
Berarti cocok.
Biar aja saya makan sendiri.
Tidak apa-apa atuh teteh.
Ini mah masalahnya darurat.
Sudah, biar saja saya yang suapin ya.
Abah sama mamahnya Mondi sudah sepakat.
Untuk membatalkan niat baik kita.
Dan mengharapkan hubungan kalian berjalan lagi.
Pokoknya keputusan Abah dan mamahnya Mondi itu sudah bulat, tidak bisa diganggu gugat.
Kalian harus balikan lagi karena kita sudah memutus.

Dari kemarin teh.
Belum mandi, aduh bararau ini teh. Eh, kamu teh jangan gitu atuh Sardung. Jangan meninggalkan saya berdua sama Teteh Manis, tidak baik, brother. Eh, abah mah.
Kumaha, Abah? Setan mah ya takut sama Abah.
Rama anu pangkasepna sa-Bandung Raya mah. Da setan mah takutnya.
Manusia. Goblok, emang saya bukan manusia? Wah, siapa mah? Heureuy.
Saya periksa dulu ya. Alhamdulillah ya Allah, Abah berarti.
Abah sekarang mengizinkan ya.
Tidak berdua lagi, ada suster ya.
Saya mau mandi barau atuh, Abah. Ya udah tuh sok lah sana. Teteh, mangga saya mau ibak dulu. Oh iya. Mangga. Mandi ibak tuh.
Mandi. Biasa orang lembur, orang kampung gitu.
Siapa yuk.
Sini mah aduh.
takut sama abah ramah
ya setan mah takutnya sama manusia
koplok emang saya bukan manusia
wah siapa mah
uroh ya tua abah
saya periksa dulu ya
alhamdulillah ya allah
berarti abah sekarang mengizinkan ya
sekarang abah tidak berdua lagi
ada suster ya
Eh, BTW.
Lo gimana tadi?
Isi semua gak UN-nya? Gue isi semua.
Tapi ada juga yang Selasa.
Daripada kosong kan?
Lo masih ada kesempatan buat benernya gitu.
Enggak ya kalau nggak salah. Aduh. Guys, girls.
Teman-temanku, kayak gue ngerasa rambut gue udah.
lihat diri anda tya yang pimpin kita semua
Banget sih ngisinya. Jangan-jangan lo gak diisi ya?
Lo berdua ya.
Gue kan kalau lagi belajar.
Itu konsentrasi, gak kayak lo, Mel.
Gue belajar tahu.
Kata siapa gue gak belajar?
Gue belajar udah sampai otak gue kayak meletup-meletup gitu.
Kalau di kompor.
Enggak, Meli, gue percaya kok.
Lo tuh emang belajar.
Cuma emang otak lo aja tuh kecil.
Lapangnya udah penuh.
Jadi yang lo serap itu gak keserap.
Jadi gak muat lah istilahnya di otak lo gitu loh.
Coba lu pikirin kalau lu jadi gua.
Lagi banyak masalah.
Please deh kawan.
Pengertian dikit kenapa?
Kayaknya Reva hari ini fokus banget lagi happy ya, Re.
Jangan-jangan lo ditembak sama Boy nih.
Ini mungkin semua berkat saran Boy aja.
Karena Boy tuh kemarin nyaranin gue.
Supaya gue gampang gitu masuk ke otak pelajarannya.
Gue bangun tengah malam.
Habis itu lanjut belajar.
Dan ternyata bener.
Pelajaran tuh lebih gampang gue ingetnya.
Abah juga sempet ingetin gue sih buat rajin-rajin sholat tahajud.
Sholat tahajud tuh penting buat ketenangan jiwa sama otak lo.
Tapi BTW, Re.
Gue perhatiin emang lo bener-bener lagi seneng banget deh nih kayaknya.
Kenapa sih gak mau cerita?
Ya, mungkin gue seneng tuh gara-gara bokap gue semalam.
Itu udah pisah rumah sama Adriana.
Wah, bagus.
Tunggu, tunggu.
Yang ada, Om Be itu kasian ditinggalin sama Adriana.
Karena yang namanya suami istri itu.
Istri itu nggak lazim loh kalau misalkan ninggalin suaminya tidur sendiri.
Enggak tahu, itu malah bagus.
Reva kan bahagia.
Dari luar doang terbungkus rapih.
Ya, gue sih setuju sama Meli.
Karena menurut gue.
Gimana pun juga ya.
Bokap gue tuh harus tahu siapa Adriana sebenarnya.
Bokap gue itu harus tahu kalau Adriana tuh gak pernah mencintai bokap gue dengan tulus.
Dan malah gue bersyukur.
Dan siapa tau habis itu bokap gue tuh akan ketemu sama cewek yang.
Lebih baik yang bener-bener sayang dan mau ngerawat bokap gue dengan tulus.
Asal jangan seumur lo lagi aja, Rev.
Aduh, tapi tiba-tiba gue lapar deh kayaknya, guys.
Mendingan daripada kita kebanyakan mikir.
Kan perut kosong tuh.
Gak bisa mikir lagi.
Kami tunggu progres selanjutnya.
Kami sangat cocok dengan konsep Ibu.